Bener kan dari Roman?
Soalnya kemarin tuh gue temenin dia beli kado buat sepupunya.
Dan gue pilih agenda ini.
Sama persis sama yang gue pilih.
Kalau emang dari Roman kenapa?
Makan somai. Iya, makanya itu kan. Lama sekali. Iya nih. Iya nih.
Ingat.
Agenda itu kan yang dibeli Roman buat sepupunya kemarin.
Mendingan lo beliin ini aja buat sepupu lo.
Kan tadi lo bilang sepupu lo orangnya rapih kan?
Kalau orang rapi itu pasti semuanya dicatat.
Jadi mendingan lo beliin agenda aja.
Lo dapet ini dari mana?
Lo gak dapet ini dari Roman kan?
Bener kan dari Roman?
Soalnya kemarin tuh gue temenin dia beli kado buat sepupunya.
Dan gue pilih agenda ini.
Sama persis sama yang gue pilih.
Kalau emang lo beneran suka sama Roman.
Menurut gue sih mending lo buang jauh-jauh deh.
Karena lo bakal ngerusak persahabatan dia sama temen temennya.
Ya lo tau sendiri lah.
Samuel gak bakal tinggal diam aja.
Kalau dia tahu kalian saling suka.
Lagian, emangnya ini agenda satu-satunya di muka bumi?
Sampai cuma si Roman doang yang bisa beli.
Lagian gue sama Roman ada urusan apa?
Sampai-sampai dia ngasih agenda segala sama gue.
Jadi benar itu bukan dari Roman?
Loh, kalian masih pada di sini?
Yang sudah donor darah.
Silahkan kembali lagi ke kelas.
Gas teman. Eh, lu pake jampe-jampe apaan sih?
Sampai Susan kayaknya kesirep banget sama lo.
Dan lo tau gak? Sampai-sampai tadi si Susan nyaris ribut sama si Wulan.
Masa lu gak tau? Lu tanya aja sana. Tanya, tanya, tanya, tanya.
Lan, tadi gue denger-dengar lu ini ya.
Agen dulu gue balikin ya.
Ya soalnya gue gak butuh agenda, buat apa?
Ya udah balikin aja kali, ribet banget.
Tik, kenapa ya gue masih kepikiran agendanya Wulan?
Gue tahu sih itu agennya dijual di mana-mana.
Tapi kebetulannya pakai banget. Gitu maksud lo?
Iya ya, masa bisa sama persis kayak gitu sih?
Udah gitu kan gue yang milihin itu agenda, jadi gue tau persis, Tik.
Emang pas lo beli lo gak tanya itu buat siapa?
Gue tanya sih, katanya tuh buat sepupunya.
Cewek, pinter, rapi.
Tapi kalau kumatnya lagi kambuh ya orangnya nyebelin.
Terus juga jutek, ya pokoknya nguras emosi.
Tapi gue gak bisa lihat dia susah.
Bawaannya gue pengen nolongin aja.
Aduh, Tik, gue gak bisa cerita kelanjutannya deh kayak gimana.
Tapi kalau bener itu cewek si Wulan.
Bisa-bisa dia beneran gak jadi nembak gue lagi.
Aduh, San, lo tenang aja.
Mana Susan yang dulu gue
Kenal yang pantang menyerah.
Gak usah kayak gitu mewek deh, ngambek deh, kebiasaan.
Ya, Pak. Hukuman kamu sudah selesai.
Makasih ya, Pak.
Jangan ulangi lagi perbuatan seperti kamu itu.
Orang hidup itu.
Tidak boleh mendahului.
Bukan emosi.
Niscaya orang itu akan merugi.
Contohnya seperti kamu.
Rugi kan dijemur sama saya?
Tapi ini pasti udah gak salah lagi.
Agenda itu dari Roman.
Enggak, Pak. Nggak apa-apa.
Au. Woi.
Tadi gue denger-dengar lu ini ya.
Ya soalnya gue gak butuh agenda.
Buat apa?
Tapi ucapanmu ternyata lebih menghujam.
Kupikir bau bangkai itu busuk.
Ternyata penolakanmu lebih menusuk.